Dongeng Bahasa Indonesia.
Dahulu kala di Jepang kuno.
Seorang pria bernama Akio tinggal bersama istrinya yang cantik Sakura.
Mereka sangat mencintai satu sama lain dan menikah selama beberapa tahun.
Sebelum diberkati dengan seikat sukacita.
Mereka punya putri, Junka.
Jun dalam bahasa Jepang berarti murni dan sederhana.
Junka yang manis tumbuh dengan cepat.
Baru kemarin dia masih bayi, dan sekarang dia berumur 7 tahun dan belajar berbicara.
Suatu hari Akio dipanggil ke Matsuyama untuk urusan bisnis.
Meskipun dia senang, dia sedih untuk meninggalkan istri dan putrinya.
Jangan memasang muka begitu, sayang. Aku akan segera kembali.
Saat aku pergi, jagalah gadis kecil kita.
Kami akan baik-baik saja.
Kau harus menjaga diri.
Junka adalah satu-satunya yang tersenyum, mengabaikan kesedihan perpisahan.
Dia berpikir ayahnya akan pergi ke desa terdekat.
Sedikit yang dia tahu, ayahnya akan pergi jauh.
Ayah, maukah kau membawakanku hadiah? Aku akan baik saat ayah pergi. Aku mohon, ayah.
Tentu saja anakku tersayang.
Oke, June, saatnya mengucapkan sampai jumpa.
Sekarang ayah pergi, kita harus mengurus semuanya.
Dia menghela napas dan mengucapkan doa kecil agar perjalanannya aman.
Dia membuka matanya, dan sesaat sang ibu menatap wajah anaknya, dan cintanya semakin dalam.
Iya, Ibu. Saat ayah pulang nanti, kita semua akan bahagia lagi.
Beberapa minggu berikutnya sangat sulit. Sakura menenun pakaian musim dingin.
di sela sela itu dia bermain dengan ayah
Setelah itu, dia bermain dengan.

Dia menemukan penghiburan dalam semua tugas ini.
Selama hari-hari sepi suaminya tidak ada.
Waktu berlalu dengan cepat.
Akio selesai dari perjalanan kerjanya dan kembali ke rumah dengan hadiah yang seperti dia janjikan pada anaknya.
Ayah punya kejutan untukmu.
Ini adalah hadiah untuk mengurus rumah dan juga ibu.

ini adalah hadiah untukmu
ini adalah hadiah untukmu
Wow.
terima kasih ayah
Melihat boneka ayah begitu cantik, aku senang.
Ayah ingin tahu siapa yang mengajarimu.
Kyo membuka keranjang bambu dan memberikan kotak kayu persegi kepada istrinya.
Dan ini untukmu.
Sakura menemukan piringan logam dengan pegangan.
Satu sisi cerah dan berkilau seperti air jernih.
Dia menatap ke piringan yang bersinar.
Apa yang kau berikan padaku ini, sayang?
Itu wajahmu yang kau lihat.
Itu disebut cermin.
Siapa pun yang melihat ke permukaan yang jernih dapat melihat pantulannya.
Ada pepatah lama.
Seperti pedang adalah jiwa seorang samurai.
Demikian pula cermin adalah jiwa seorang wanita.
Pikiran Sakura terpesona oleh konsep cermin ini.
Secara tradisional, cermin wanita adalah indeks hatinya sendiri.
Jika dia membuatnya cerah dan jernih, maka hatinya murni dan baik.
Gunakan dengan hati-hati, cintaku.
Sakura dengan senang hati menerima hadiah itu.
Dan mengembalikan piringan logam itu ke dalam kotak dan menyimpannya.
Waktu berlalu dengan damai.
Junka berusia 16 tahun.
Dia menghibur ibunya saat dia ikut serta dalam menjaga kerapihan rumah.
Kyo teringat akan istrinya setiap hari ketika dia menikahinya bertahun-tahun yang lalu.
Karena anaknya mirip dengan Sakura.
Tapi ternyata di dunia ini tidak ada yang abadi.
Sakura suatu hari jatuh sakit.
Awalnya mereka mengira itu pilek, tapi menjadi lebih buruk.
Hidupnya tidak akan selamat.
Junka selalu ada di sisi ibunya.
Tidak pernah pergi.
Saat ibu pergi, berjanjilah pada ibu kau akan menjaga ayahmu.
Dan jadilah anak yang baik dan berbakti.
Junka berusaha menyembunyikan rasa sakit di hatinya dengan senyum ceria.
Ibu, kau seharusnya tidak mengatakan hal seperti itu.
Sekarang istirahatlah, Bu. Oke.
Tapi ibu cukup pasrah dengan nasib ibu.
Cepatlah, ibu perlu memberimu sesuatu.
Sakura meraih bantalnya dan mengeluarkan sebuah kotak kayu persegi.
Itu adalah piringan logam, cermin yang diberikan Akio padanya bertahun-tahun yang lalu.
Ayahmu memberikan hadiah berharga ini untuk ibu.
Ini disebut cermin.
Saat ibu pergi dan kau ingin melihat ibu, tataplah ke permukaan jernih.
Dan ibu akan mengunjungimu.
Meskipun kita tidak bisa berbicara, tapi ibu bisa melihatmu.
Ibu akan mengerti perasaanmu.
Itu adalah kata-kata perpisahannya.
Akio dan Junka merasa sedih.
Mereka merasa tidak mungkin menghadapi kenyataan pahit.
Setelah ledakan kesedihan ini, mereka perlahan-lahan menguasai hati mereka yang hancur.
Akio mulai kembali bekerja.
Junka sangat sedih.
Suatu hari, Junka sendirian di rumah.
Hujan mulai turun.
Bahkan cara hujan turun dan angin bertiup semuanya mengingatkan kepada ibu.
Aku memikirkan semua cinta yang kita bagi.
Cinta Junka pada ibunya tidak berkurang seiring waktu.
Hatinya sakit karena kerinduan dan dia ingin melihatnya sekilas.
Betapa bodohnya aku.
Aku hampir lupa tentang hadiah itu.
Detak jantung Junka berdebar lebih cepat.
Dia menatap ke permukaan cermin yang jernih.
Kata-kata ibunya benar.
Dia tahu betapa menyedihkannya aku.
Dia datang untuk menghiburku.
Jungka dalam kesederhanaan hatinya yang polos.
Percaya bahwa bayangannya sendiri adalah jiwa ibunya.
Tapi sekarang beban kesedihan sangat meringankan hatinya.
Setiap pagi, dia mengumpulkan kekuatan untuk pekerjaan rumahnya.
Dan setiap malam sebelum tidur.
Junka mengeluarkan cermin dan menatap pantulannya.
Setelah beberapa waktu berlalu dalam duka.
Akio menikah lagi seperti yang disarankan oleh para tetua.
Junka sekarang berada di bawah kekuasaan ibu tiri, Hisa.
Pada awalnya, hal-hal yang tenang dan relatif lancar.
Junka muda tumbuh dengan sabar.
Dia terus mengingatkan dirinya sendiri tentang bagaimana Sakura ingin dia tumbuh dalam rupa dirinya.
Junka menerima Hisa dan Akio bersama.
Terkadang Hisa mengeluhkan perilaku putri tirinya.
Tetapi Akio tahu ini sudah diduga.
Wanita keji itu memikirkan cara untuk mengusir Junka dari rumah.
Suatu pagi, Hisa mengikuti Junka ke kamarnya.
Dan menemukan kesalahan yang cukup besar untuk menuduh anak itu.
Dia berlari ke suaminya dan meneteskan air mata buaya.
Tolong beri izin aku untuk meninggalkanmu hari ini.
Apa yang terjadi?
Hidupku dalam bahaya dan aku harus segera pergi.
Tolong beritahu saya.
Bagaimana hidupmu dalam bahaya.
Aku yakin dia telah membuat gambarku dan dia terus mengutuk itu setiap hari.
Dan dengan bantuan mantra, dia ingin menyingkirkanku.
Akio tahu tahyul kuno tentang bagaimana seseorang bisa membuat citra seseorang yang mereka benci.
Dan mengutuknya setiap hari untuk menyakiti mereka.
Berhenti menangis, sayang.
Aku akan bicara dengan Junka.
Akio mengabaikan betapa jauh dan tidak bahagianya Junka akhir-akhir ini.
Kemajuan Junka yang baik disambut dengan keraguan dan juga kecurigaan.
Hisa tidak pernah sungguh menerimanya.
Terlebih lagi, perilaku jahat Hisa membuatnya semakin merindukan ibunya sendiri.
Sekarang dia menatap ke cermin beberapa kali sehari untuk melihat wajah ibunya.
Itu adalah satu-satunya kenyamanan yang dia miliki di hari-hari yang menyedihkan itu.
Akio mendapati putrinya membungkuk menatap sesuatu.
Dia dengan cepat menyembunyikan cermin di lengan kimononya.
Junka yang bingung berbalik.
Dan benar-benar bingung melihat ayahnya menyelinap ke arahnya dengan cara ini.
Apa yang kau sembunyikan itu?
Jadi itu benar.
Kau telah mengutuk citra ibu tirimu dan merapal mantra.
Meskipun dia adalah ibu tirimu.
Kau harus patuh dan setia padanya.
Kapan kau menjadi begitu keji?
Kau pasti telah berubah, Junka.
Aku tidak mengharapkan itu untuk ayah.
Hatiku ini bersih, Ayah.
Rencana Hisa berhasil.
Anak dan ayah itu akhirnya berseteru.
Lalu apa yang kau sembunyikan di lengan bajumu?
Tunjukkan pada ayah sekarang.
Saat Akio menaikkan nadanya, Junka panik.
Aku telah menyembunyikan ini.
Kau telah menyimpannya selama ini.
Junka kemudian menceritakan kalimat perpisahan ibunya.
Bagaimana kau bisa bertemu dengan jiwa ibumu yang hilang dengan melihat ke cermin ini?
Itu benar, Ayah.
Kalau ayah tidak percaya, lihat saja sendiri.
Dan dia melanjutkan untuk menunjuk pada.
Bayangan manisnya sendiri dengan serius.
Apakah kau masih meragukanku, ayah?
Oh, anakku tersayang.
Akio merangkul anak perempuannya.
Hatinya luluh seketika melihat kepolosan putrinya.
Betapa bodohnya aku mempertanyakan sifatmu.
Wajahmu mirip sekali dengan ibumu.
Jadi selama ini kau sebenarnya melihat bayanganmu sendiri.
Aku malu, aku tidak tahu kau anak yang berbakti.
Selama ini aku sangat membencimu.
Tapi kupikir perasaanmu telah membalasnya.
Dan saat aku melihat kau menatap sesuatu.
Aku pikir kau ingin membalas dendam.
Mulai hari ini aku akan mencintaimu seperti anakku.
Dan menghabiskan sisa hidupku untuk menebusnya untukmu.
Uma, tolong berhenti menangis.
Keluarga itu kembali bersatu.
Begitulah manisnya gadis ini.
Dia langsung memaafkan ibu tirinya.
Dan tidak menyimpan dendam.
Dia tidak menyimpan kebencian di hatinya dan mencintainya sepenuhnya.